Menu penyetan dengan sambal super pedas biasa menjadi santapan warga kota Surabaya.
Menu yang satu ini juga bisa menjadi pilihan saat sahur.
Terlebih menu penyajiannya beraneka ragam.
Tak hanya bebek, tapi juga ayam, daging, aneka ikan sungai dan ikan laut, jeroan, bahkan lengkap dengan petai dan jengkol.
Bintangnya adalah sambal.
Sambal di sini dibuat dadakan saat pemesanan.
Ada 8 macam sambal, di antaranya sambal mangga muda, tomat, korek, terasi, bajak, bawang, dan kawan-kawannya.
Itu cabainya cabai 20 karena memilih sahur pedes.
Sini sangat enak sambelnya dan bikin melek mata karena pedesnya.
Terus bebeknya juga lembut, enak gitu, empuk.
Meski harga cabai mahal, warung ini berkomitmen tidak akan mengurangi cabainya.
Wih, bersiap ya.
Meski satu cobek cabainya sampai 100 biji tetap akan diladeni.
Pemilik mengakui Ramadan tahun ini omsetnya sudah kembali seperti sebelum pandemi.
Kalau sekarang ini sudah balik, sudah normal.
Sudah balik normal.
Kalau habis barangnya itu ayamnya itu satu hari itu sampai 100.
Kalau bebeknya itu 50 ekor sampai 70 ekor.
Itu Mbak, itu kisaran.
Kalau ayamnya jadi 400, kalau bebeknya ya 300 potong, Mbak.
Cabai sama kalau cabai kecil itu satu hari sampai 15 kilo.
Kuliner tradisional atau khas daerah ini pun buka 24 jam non-stop.
Dan harus terus bersaing dengan makanan kekinian.
Ataupun makanan luar negeri yang sedang tren di Indonesia. Wida Subianto, Agadipa, Surabaya,